Muktamar ke-8 Partai Persatuan Pembangunan resmi dibuka di Asrama Haji Pondok Gede Jumat sore.
Muktamar ini didesain tidak hanya untuk membentuk kepengurusan partai berlambang Ka'bah ini.
Tetapi juga sebagai bentuk islah partai yang hampir 2 tahun ini pecah.
Menjadi dua kubu, yakni kubu Muktamar Surabaya pimpinan Romahur Muzi.
Dan kubu Muktamar Jakarta pimpinan Jan Faridz.
Pembukaan Muktamar ke-8 P3 ini dihadiri langsung oleh Presiden Joko Widodo dan sejumlah menteri Kabinet Kerja.
Dalam pidatonya, Presiden berpesan agar persaingan politik di tubuh P3 segera diakhiri.
Namun dalam pelaksanaan muktamar hari pertama yang dihadiri 1.700 peserta ini,
Ketua Umum P3 versi Muktamar Jakarta. Partai Persatuan Pembangunan.
Namun P3 versi Muktamar Jakarta Djan Faridz dan Sekjennya Dimyati Natakusumah tidak tampak.
Muktamar ke-8 P3 bertema 1 P3 Mandiri untuk Berdaulat ini akan berlangsung 3 hari.
Dengan agenda utama membentuk kepengurusan baru dan merancang ADART P3. Ini bisa dikatakan islah jika ada pihak lain yang bertikai tidak datang. Di dalam politik tidak mungkin kita memuaskan semua pendapat.